Kami ajak Anda berlibur, kita pergi ke Paris. Wih. Dan biasanya tidur di hotel mewah.
Di bawah Menara Eiffel, bukan?
Ada, sudah ada yang sering ke Menara Eiffel.
Tapi itu biasa. Nah, ini ada yang luar biasa.
Jika Anda ingin sesuatu yang berbeda, ada sebuah penginapan di Paris yang menawarkan sesuatu yang menantang.
Bukan di atas Menara Eiffel, bukan di kantor presiden, tapi ini penginapan ini hanya punya satu kamar.
Dan berada di dalam akuarium yang berisi puluhan ikan hiu.
Oh, nggak bisa tidur kayaknya di sini.
Tidur bersama 35 ekor ikan hiu tentunya memberikan sensasi yang berbeda.
Terutama bagi Anda yang senang merasakan berpacunya adrenalin di tubuh Anda.
Penginapan di dalam akuarium ikan hiu ini bisa Anda temukan di The Aquarium de Paris, Prancis.
Tidak sekedar memperbolehkan Anda tidur bersama ikan hiu.
Para tamu di penginapan ini juga akan mendapatkan
Penjelasan mengenai kehidupan ikan hiu.
Termasuk melihat para penyelam berinteraksi dengan ikan buas tersebut.
Sebuah pengalaman yang luar biasa dan berharga.
Penginapan ini dibangun dengan sangat teliti dan hati-hati.
Semuanya untuk memastikan kenyamanan dan keamanan para penggunanya.
Sayangnya, tidak semua orang bisa menginap di sini.
Anda harus jadi pemenang yang digelar oleh aplikasi tempat menginap.
Airbnb yang diumumkan pada 3 April nanti.
Caranya hanya dengan menulis tentang kehidupan Anda.